Video ini menjadi viral di media sosial lantaran memperlihatkan seorang vaksinator yang diduga menyuntikkan vaksin kosong terhadap seorang anak.
Terlihat jarum disuntikan pada lengan anak tersebut, namun pompa insulin terlihat kosong dan tak bergerak.
Diketahui rekaman ini diambil saat berlangsung program vaksinasi COVID-19 untuk anak di sebuah sekolah di Pluit Penjaringan, Jakarta Utara.
Setelah melakukan penyelidikan dan memeriksa beberapa saksi, Polres Metro Jakarta Utara menetapkan vaksinator berinisial EO sebagai tersangka.
EO mengakui tindakan tersebut. Dia mengaku pada hari itu telah melakukan vaksinasi kepada
199 orang. Mohon maaf terlebih utama kepada keluarga dan orang tua anak B yang saya telah vaksin. Saya mohon
Apa pun. Saya murni hanya ingin membantu menjadi relawan untuk memberikan vaksin. Saya juga minta maaf kepada seluruh masyarakat Indonesia yang telah meresahkan.
Menurut Kabid Humas Polda Metro Jaya, Kombes Pol Yusri Yunus pada Selasa siang, tersangka merupakan seorang perawat di sebuah klinik di Jakarta.
Dan terjun menjadi relawan vaksin untuk percepatan vaksinasi saat dirinya libur bekerja.
sebenarnya saya tidak ingin membuat vaksin saya tidak ingin membuat vaksin
Terhadap bersangkutan, ya, kami persangka.
Di pasal 14 di Undang-Undang Nomor 4 Tahun 84 tentang wabah penyakit menular.
Kami masih mendalami terus.
Kini EO terancam hukuman 1 tahun penjara.
Tim Liputan CNN Indonesia.